Dan saat ini kita akan saksikan langsung situasi terkini dari kediaman Prabowo Subianto di Jalan Kertanegara, Jakarta.
Yang mana saat ini Partai Gerindra mengumumkan bakal calon peserta pilkada yang akan diusung oleh Gerindra.
Rekomendasi dari Partai Gerindra untuk mendukung pasangan calon wali kota Tangerang Selatan.
Dengan Wakil Wali Kota Tangerang Selatan.
Calon adalah suatu pasangan dari saudara Dr. Andes Haji Muhammad MSI dengan saudari Saraswati Joyo Hadikusumo.
Dari Partai Gerindra, Pak Muhammad, dari usungan PDI Perjuangan.
Ini saya kira adalah suatu simbol kebersamaan di mana kita memilih.
Kader-kader terbaik.
Untuk mengabdi berbakti kepada rakyat di tingkat yang terdepan.
Jadi kota madya, kabupaten ini adalah eksekutif yang terdepan yang dipilih langsung oleh rakyat.
Juga dalam hal ini hadir juga Ketua DPC Gerindra Tangerang Selatan, Mbak Claudia.
Agak ke depan dah ya.
Jadi saya kira demikian.
Saya dengan demikian sekarang di hadapan media.
Dengan bangga saya menyerahkan rekomendasi ini.
Untuk Dr. Andes Haji Muhammad.
Dan sebagai bakal calon wali kota Kota Tangerang Selatan periode 2020 sampai 2025.
Dan Mbak Rahayu Saraswati.
Sebagai bakal calon wakil wali kota Kota Tangerang Selatan.
Membela kepentingan rakyat.
Mengutamakan kepentingan.

Kesejahteraan dan kemajuan rakyat Tangerang Selatan.
Karena protokol kesehatan tidak bisa kita kasih tangan, tapi ucapan selamat saya semoga.
Berjuang keras untuk mendapat kepercayaan rakyat. Saya kira ini demokrasi, pemimpin rakyat kita.
Tawarkan ke rakyat, rakyat yang menilai, rakyat yang memilih, kita Tut Wuri Handayani, kita dorong.
Yang muda-muda untuk maju. Saya kira demikian. Mungkin ada sepatah dua kata. Mas Hasto, cukup? Pak Dasko.
Harus ikuti protokol pakai masker. Ya, terima kasih. Selamat sore. Foto bersama.
Ya, demikian ini adalah.
Ataupun secara simbolis ya dukungan yang diberikan Partai Gerindra bersama dengan.
PD Perjuangan yang berkoalisi di Pilkada Kota Tangerang Selatan yang sepakat untuk mengusung.
Calon Muhammad dan Rahayu Saraswati Joyo Hadikusumo yang akan berlaga di Pilkada.
Tangerang Selatan, dan ini merupakan satu di antara kerjasama politik atau koalisi yang
Dibangun oleh Partai Gerindra dan juga PDI Perjuangan dalam Pilkada tahun 2020 cukup.
Singkat tadi pengumumannya dan tampak semua yang hadir tadi ada Prabowo Subianto juga.
Sekjen PDIP Hasto Kristianto sudah kembali masuk ke kediaman Prabowo di Kertanegara.